Menjadi petani merupakan pilihan yang sangat baik dan jangan pernah memandang remeh profesi sebagai petani karena petani adalah pahlawan sejati. Inilah Nur Agis Aulia, sang pelopor wirausaha yang bergerak di bidang bisnis.
Warga Desa Sambilawang, Kecamatan Waringin Kurung, Serang, Banten itu kali ini kedatangan peserta sekolah tani dari Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Sekolah tani yang dirintisnya pada 2015 silam berlokasi di peternakan Jawara Banten Farm miliknya.
Di sinilah ia memulai bisnis pertanian dan peternakan pada awal 2000.
Jawara Banten Farm. Jadi melahirkan para jawara-jawara khususnya bidang pertanian, bukan hanya secara teknis budidaya, tetapi secara bisnis, kemudian kemandirian, kemudian ya hal-hal yang memang itu bisa menjadikan pertanian kita lebih maju. Jadi kita harus menjadi juara semua bidang. Pertama, saya ingin melahirkan banyak petani peternak muda karena regenerasi petani itu sangat penting untuk kemajuan pertanian dan peternakan di Indonesia.
Hingga Oktober 2017, lebih dari 700 orang petani muda belajar kepada Agis.
Mereka datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Mas Agis, banyak orang yang beranggapan bahwa dengan berprofesi sebagai petani itu tidak menjanjikan secara ekonomi.
Lalu mengapa Anda meneguhkan diri Anda untuk berkecimpung dalam bidang ini?
Tidak menjanjikan itu pandangan yang salah kaprah.
Karena sebenarnya menjadi petani peternak itu sangat menjanjikan.
Potensinya ada, pasarnya ada.
Kemudian juga potensi untuk lahan dan lain-lain juga cukup besar.
Jadi tinggal bagaimana kemudian kita berinovasi.
Sehingga itu memang benar-benar bisa menguntungkan dan menghasilkan.
Konsep yang diusung sendiri dalam beberapa kegiatan seperti apa nih?
Jadi yang paling penting sekarang itu bagaimana kemudian.
Banyak orang bergabung bersama untuk mengembangkan potensi pertanian.
Jadi petani atau peternak.
Karena dengan bergabung menjadi sebuah kelompok itu sangat menguatkan gitu kan.
Misalkan pakan, kemudian saling tuker.
Misalkan saya ada peternakan kan, ada kotoran itu bisa disuplai ke petani yang ingin menanam.
Kemudian di petani juga limbah pertanian bisa kita ambil, kemudian kita fermentasi.
Jadi ketika ada kebersamaan, kemudian kerjasama.
Dan sehingga juga ini bisa menguatkan posisi kita sebagai petani dan peternak.
Sebagai agropreneur muda yang berdedikasi mengajak pemuda mengembangkan potensi pertanian daerah.
Agis tak memungut biaya sepeser pun dari peserta yang ingin belajar bertani dan beternak.
Tujuan saya datang ke sini untuk mendalami ilmu atau materi saya yang saya dapatkan di NTT.
Apabila saya kembali dari sini, saya bisa mengembangkan ilmu saya yang saya dapat di sini.
Sehingga saya bisa jadi petani yang sukses.
Selain sekolah tani, Agis membangun komunitas petani muda.
Awalnya, komunitas Banten Bangun Desa yang didirikannya pada 2014 itu hanya memiliki 6 anggota.
Ia berhasil merangkul lebih dari 80 anggota aktif dari berbagai daerah di Provinsi Banten.
Yang jelas kita kemudian buktikan bahwa pertanian khususnya di daerah Banten sangat menjanjikan.
Dengan apa? Ternyata banyak potensi-potensi yang kemudian kita share.
Kita kemudian kita tampilkan gitu di beberapa media sosial.
Sehingga oh ternyata Banten banyak loh potensinya yang belum dioptimalkan.
Sehingga banyak orang kemudian mulai, oh iya ya, kenapa enggak gitu kan.
Kemudian saya gabung, kemudian bareng-bareng.
Untuk kontribusi di komunitas Banten Bangun Desa ini dengan cita-citanya ya di desa-desa di Banten bisa terbangun dan sejahtera.
Kegiatan utama komunitas Banten Bangun Desa adalah Saba Desa atau melakukan kunjungan berkeliling desa di Banten.
Selain mempelajari potensi pertanian daerah, Sabadesa dilakukan untuk menjalin kemitraan dengan petani dan peternak. Kepolisian, ya pedagang,
Jadi pertanian terpadu adalah integrasi, mengintegrasikan antar pertanian, peternakan, dan perikanan.
Jadi diintegrasikan karena bidang pertanian, peternakan, perikanan itu saling terkait gitu kan.
Jadi kita integrasikan supaya memunculkan efisiensi efektivitas pengeluaran kos produksi.
Sehingga kita bisa kompetitif hasil pertaniannya, kemudian juga hasilnya lebih maksimal gitu.
kecamatan waringkut banten bangun desa
Kecamatan Waringin Kurung, Serang.
Umumnya adalah kawasan lereng gunung dengan ketinggian rata-rata 70 meter di atas permukaan laut.
Badan Pusat Statistik Kabupaten Serang mencatat pada 2015 ada lebih dari 43.000 penduduk yang menghuni kecamatan ini.
Mayoritas adalah rumah tangga yang berusaha di sektor pertanian.
Banyaknya petani yang beralih profesi menjadi buruh proyek.
Industri membuat tenaga kerja pertanian di wilayah ini berkurang.
Inilah yang membuat Agis aktif berperan melakukan penyuluhan kepada kelompok petani muda.
Jadi dulu di Kecamatan Waringin Kurung ini potensi pertanian dan peternakan luar biasa.
Bahkan direncanakan program agro minapolitan.
Tapi tidak berjalan. Kenapa? Karena SDM yang unggulnya mungkin tidak ada.
Artinya ini membuat saya terpanggil, kenapa saya nggak bisa.
Kemudian ikut kontribusi menciptakan Kecamatan Waringin menjadi daerah agropolitan juara.

saya ingin menggunakan kontribusi agro politan untuk menjaga keuntungan petani dan peternakan
Dalam mengelola bisnis pertanian, Agis memutar otak agar petani di daerahnya memperoleh keuntungan maksimal.
Ia menerapkan kerjasama yang saling menguntungkan antara petani dan peternak.
Kerjasama antara petani dan peternak yang kita lakukan adalah pertama, para petani, khususnya petani sayuran.
Kemudian petani pepaya California itu membutuhkan pupuk.
Nah, pupuk.
Pupuknya itu didapatkan dari hasil limbah peternakan.
Jadi kotoran peternakan, kambing, sapi, domba kemudian dimanfaatkan oleh para petani untuk menjadi pupuk.
Kemudian para peternak pun, peternak kambing, domba, sapi pun membutuhkan limbah pertaniannya.
Yang kemudian dicacah, kemudian kita fermentasi dan kita beri pakan untuk pakan hewan tersebut.
Jadi itu yang kita lakukan.
Sehingga baik peternak maupun petani bisa meringankan kos produksinya.
Sehingga bisa menghasilkan keuntungan yang lebih besar.
Tak hanya bekerja sama mengurangi ongkos produksi usaha petani melalui komunitas Banten Bangun Desa yang didirikannya.
Agis menjalin kemitraan dengan peternak.
Hidayat adalah salah satu mitra kerja komunitas ini.
Warga Kampung Kubang Awan, Kecamatan Ciruas itu merintis usaha ternak kambing pada 2007.
Awalnya, Hidayat hanya memproduksi kambing pedaging untuk dijual.
Setelah bergabung dengan komunitas Banten Desa, kini ia mengembangkan bisnis peternakannya dengan memanfaatkan susu kambing.
Dari 15 ekor kambing perah miliknya, ia memperoleh rata-rata 20 liter susu setiap hari.
Selain mendapat penghasilan bulanan, dari susu kambing ini, Hidayat memperoleh pendapatan sekitar Rp500.000 per hari.
Kalau dulu kita hanya bisa menjual ke tetangga-tetangga saja.
Yang kita kenal-kenal, kita progres, ternyata hasil dari produksi susu tidak bisa diserap semua.
Semenjak kita bergabung di BBD, ya alhamdulillah sekarang bisa diserap semua.
bahkan kita kembali ke bpd
Kita kewalahan untuk memenuhi ordernya.
Sebagai agropreneur, Agis terus berupaya berinovasi.
Bersama komunitas Banten Bangun Desa, ia sedang mengembangkan olahan susu kambing yang berpotensi menjadi produk unggulan.
Mas Agis, olahan susu seperti ini tentunya menjadi salah satu contoh agar bisa meningkatkan perekonomian para peternak.
Nah, sebenarnya Mas Agi sendiri belajar berwirausaha seperti ini dari mana?

Saya sih belajar dari otodidak. Artinya saya memang belajar dari internet, dari buku, dari orang, pengusaha, share segala macamnya.
Jadi memang yang saya lakukan secara garis besarnya adalah learning by doing.
Jadi memang saya belajar sambil melakukan ini.
Jadi sambil praktek usaha ini yang kemudian sambil belajar terus menerus begitu.
Apa yang dilakukan sehingga nanti produk yang diolah juga bisa laris di pasaran?
Yang pertama karena ini susu kambing.
Karena banyak orang beranggapan susu kambing itu bau, kemudian juga tidak menarik.
Jadi yang pertama saya lakukan inovasi adalah bagaimana susu kambing ini memang tidak bau.
Kemudian yang kedua adalah packaging yang bagus gitu kan, sehingga orang tertarik untuk kemudian beli.
Setelah itu kualitas gitu. Bagaimana susu ini memang benar-benar kualitasnya bagus.
Sehingga ini bisa membuat banyak orang lagi untuk membeli.
Sehingga permintaan meningkat, otomatis para peternak juga meningkat gitu kan produktivitasnya.
Dan pastinya sih penghasilan dan pendapatannya.
Susu kambing hasil pasteurisasi dikemas dalam botol dan dipasarkan dengan harga Rp15.000 per botolnya.
Bukan hanya itu, susu kambing juga diolahnya menjadi produk kosmetik berupa kefir.
Kalau pemasaran itu biasanya kendalanya adalah di keseimbangan antara produksi.
Dengan pemasaran itu aja sebetulnya.
Kadang-kadang ada kalanya permintaan begitu tinggi dan ada kalanya permintaan relatif rendah.
Tetapi produksi itu kan relatif stabil.
Perlahan tetapi pasti, komunitas Banten Bangun Desa yang dirintis oleh Agis.
Membuka mata petani serta peternak muda dan menjadikan usaha tani.
Bisnis yang menjanjikan.
Bagi Ahmad Naufal, komunitas Banten Bangun Desa berdampak besar terhadap peternakannya.
Pada 2008, warga Kampung Setu, Kecamatan Waringin Kurung ini.
Hanya berprofesi sebagai petani sayur.
Sadar akan sulitnya memperoleh pupuk organik.
Ia kemudian beternak domba setelah bergabung dengan komunitas Banten Bangun Desa.
Kemitraan dengan komunitas telah sukses meningkatkan penghasilannya.
Dahulu, hanya 4 ekor domba yang bisa ia jual setiap bulan.
Kini, Ahmad dapat menjual lebih dari 30 ekor domba per bulan.
Dengan harga rata-rata 1,5 juta rupiah per ekor.
Mungkin kita itu setelah bermitra dengan Banten Bangun Desa itu.
Pasar kita itu jangkauannya lebih luas.
Dari mulai awalnya kita bermain di pasar tradisional.
Wilayah Cilegon Serang sekarang kita udah bisa jangkauannya udah ke Tangerang.
Ke tanah tinggi.
Kalau sekarang itu ya kalau dulu kita ngejual itu per bulan paling 5 sampai 10 ekor.
Kalau sekarang itu hampir tiap hari kita ngeluarin ternak-ternak kita.
Dari akikahnya atau hajatannya.
2 tahun sudah ia bergabung dengan komunitas Banten Bangun Desa.
Pria asal Kecamatan Munjul, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Berusia 24 tahun ini adalah petani sukses.
Kini ia mengelola kebun jagung seluas 4 hektare.
Meski 3 hektare di antaranya masih berstatus sewa lahan.
Pendapatannya dari menanam jagung bisa mencapai 48 juta rupiah sekali panen.
Padahal sebelumnya, mahasiswa jurusan agrobisnis ini.
Tak pernah menyangka bidang pertanian sangat menjanjikan secara ekonomi.
Ya, saya sudah 3 tahun bergabung di komunitas Banten Bangun Desa.
Manfaat yang saya rasakan selama ini yang pertama adalah.
Komunitas Banten Bangun Desa menjadi sarana ataupun wadah.
Kita dalam men-share pengetahuan dan pengalaman.
Kita bisa berbagi informasi.
Kemudian yang kedua juga kita bisa.
Membagi informasi terkait akses permodalan.
Itu yang Anda alami?
Seperti apa saat itu?
Misalnya gini, pada saat saya dulu mau memulai usaha saya bingung.
Ke mana modal usaha saya harus saya cari?
Nah, pada saat itu ada teman yang memberikan solusi.
Coba hubungi beberapa orang ini, beberapa orang ini.
Sehingga orang tersebut bisa memberikan akses permodalan usaha.
Tani jagung saya.
Dan alhamdulillah berhasil.
Keahlian Agis mengembangkan bisnis pertanian berhasil ditularkan.
Sarnata kini sukses menjadi agropreneur muda.
Saya dulu pernah juga merasakan kekurangan.
Dan harus mencukupinya dengan berusaha berjuang bareng juga.
Waktu itu kita keliling buat nganterin susu, jual susu.
Itu demi untuk mencukupi hari-hari lah.
Agis menjadi agropreneur muda tak berhenti di desanya saja.
Ia gencar mengajak petani muda terus menggali potensi pertanian di berbagai wilayah. Akan menggunakan fasilitas fintech yang mana
Ia berhasil merangkul lebih 400 petani muda di Provinsi Banten.
Jadi Agropreneur Center ini adalah tempat sharing teman-teman komunitas Banten Bangun Desa.
Dan teman-teman lainnya untuk kemudian meningkatkan skill bersama dalam bisnis.
Baik dari budidaya maupun hilir.
Jadi ketika bertemu itu kan sharing, sharing informasi, sharing ilmu pengalaman.
Dan paling penting adalah kerjasama.
Biasanya kalau udah ketemu ada peluang untuk bekerja sama.
Ada peluang untuk sinergis dan kolaborasi.
Sehingga itu bisa meningkatkan kesejahteraan anggota baik BBD maupun anggota lainnya.
Di sinilah para wirausaha muda dipertemukan.
Mereka bertukar informasi dan pengalaman berbisnis di sektor pertanian.
Pertanian, serta peternakan.
Saya di sini kan masih menjadi mahasiswa ya Mas, jadi mahasiswa pertanian.
Nah, di sini BBD ini menurut saya manfaatnya banyak banget.
Salah satunya itu saya bisa belajar banyak tentang dunia pertanian.
Yang mana kalau misalnya di dunia kampus itu kita belajar hanya teori dan juga prakteknya ya.
Dan itu hanya sedikit aja gitu kan.
Sedangkan di komunitas ini kita belajar langsung dari para pelaku usahanya.
Bagi Agis, inovasi dalam bisnis pertanian penting dilakukan.
Ia pun gencar memperkenalkan produk unggulan yang sedang dikembangkan.
Agis tak pernah berhenti membagi ilmunya kepada masyarakat luas.
Ada beberapa hal yang memang harus kemudian diinovasikan untuk mengatasi beberapa tantangan di lapangan gitu kan.
Tantangan pasar di lapangan, budidaya, dan olahan gitu kan.
Artinya memang inovasi ini menjadi jantung untuk kemudian pengembangan.
Seperti yang saya lakukan.
Jadi saya melakukan inovasi model bisnis pertaniannya gitu loh.
Yang tadinya mungkin bertani atau berternak itu penghasilannya bulanan, 3 bulanan, tahunan.
Kemudian kita create inovasi terkait bagaimana kemudian petani peternak itu punya penghasilan harian.
Mingguan, bulanan, tahunan.
Sehingga para petani peternak ini tidak terjerat oleh hutang ke tengkulak, ke bandar.
Sebenarnya inilah yang kemudian harus kita putus.
Nah, itu salah satu inovasi di bidang apa namanya.
Model bisnisnya gitu kan.
Kesuksesan Agis menjadi agropreneur muda tak lepas dari dukungan keluarga.
Anissa, istrinya, dahulu tak menyangka kerja keras Agis akan membuahkan hasil.
Di mata sang istri, Agis adalah sosok penyabar.
Mbak Anissa dulu sempat terpikirkan pernah memiliki seorang suami, seorang petani?
Bagaimana kehidupannya dulu sebelum Agi sesukses ini?
Seperti layaknya pasangan yang lainnya.
Kita juga pernah merasa ada di bawah.
Masa di tengah-tengah sampai sekarang merasa lebih settle.
Saya dulu pernah juga merasakan kekurangan.
Dan harus mencukupinya dengan berusaha berjuang bareng juga.
Waktu itu kita keliling buat nganterin susu, jual susu.
Itu demi untuk mencukupi hari-hari lah.
Dulu memang pendapatannya belum tentu.
harian pun belum tentu
Iya, belum tentu.
Lalu dukungan seperti apa yang Anda berikan akhirnya kepada Agis untuk terus berkarya?
Yang pasti doa.
Doa dan selalu mendukung apa yang dia kerjakan saja.
Jadi apa yang dia suka, apa yang dia gemari, silahkan.
Asal tetap bertanggung jawab dengan keluarga.
Di mata Anda sebagai seorang istri sekaligus seorang ibu begitu?
Sosok bernama Agis.
Seperti apa sih?
Bahkan lebih sabar daripada saya.
Bahkan terhadap anak-anak.
Dan baik ke semua orang.
Kesederhanaan Agis patut diacungi jempol.
Pria kelahiran Serang 21 April 1989 ini.
Terbilang setia kepada profesinya sebagai petani.
kani dan peternak

Padahal, ia pernah ditawari bekerja di badan usaha milik negara.
Setelah berhasil menjadi lulusan terbaik Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik.
Sebuah perguruan tinggi negeri di Yogyakarta pada
2013. Mas Agis dulu sempat diterima di sebuah BUMN begitu.
Namun Anda menolaknya.
Saya penasaran sekali, kenapa Anda memiliki kebesaran hati untuk menolak pekerjaan tersebut?
Yang bagi banyak orang berpikiran bahwa profesi bekerja sebagai pegawai di BUMN.
Itu lebih menjanjikan secara ekonomi.
Yang pertama memang saya melihat potensi dan peluang di daerah, khususnya di desa.
Dan saya melihat data fakta waktu itu di 2013.
Tingkat pengangguran dan tingkat kemiskinan di desa itu sangat tinggi.
Problemnya bukan karena uang, bukan karena inovasi teknologi.
Tapi minim orang terbaik yang ada di desa gitu kan.
Saya memilih untuk pulang, kemudian saya merintis.
Ternyata luar biasa gitu, peluangnya sangat besar.
Persaingan tidak ketat, akhirnya saya memperoleh hasil yang lumayan gitu kan.
Dan yang paling penting adalah ternyata pilihan menjadi seorang wirausaha itu.
Memungkinkan saya bisa mendapatkan penghasilan yang jauh lebih besar.
Sehingga kemudian bisa bermanfaat jauh lebih besar juga gitu kan.
Makanya saya lebih memilih inilah dibandingkan harus.
Ya kalau perusahaan kan step by step itu kan lama prosesnya gitu kan.
Ya bisa kaya paling dengan cara-cara yang tidak halal.
Makanya jadi agak lama karena kan sudah ditentukan gaji paling berapa sih mungkin.
Di BUMN lah katakan 10 apa puluhan lah gitu kan untuk mencapai beli rumah ini agak lama gitu.
Sehingga saya lebih memilih untuk kemudian menjadi petani.
Jika sekarang ada yang menawarkan penawaran yang lebih baik begitu.
Anda akan diangkat menjadi satu manajer perusahaan ternama begitu.
Anda akan meninggalkan kegiatan ini atau tidak?
Nah, kalau saya sih untuk saat ini kan.
Saya akan konsisten jelas di ini.
Dan tidak memilih yang lainnya.
Karena profesi menjadi petani peternak ini.
Bukan hanya menjanjikan kesuksesan dunia gitu.
Maksudnya ketika saya bisa menghasilkan pangan terbaik.
Kemudian ya pangan baik dari pertanian, peternakan itu kemudian dimakan.
Oleh banyak masyarakat.
Dimakan oleh guru, dosen, guru ngaji.
Misalkan amal jariahnya itu loh.
Yang membuat kita nanti memperoleh kesuksesan di akhirat.
Kita kan sudah tahu lah faktanya di Indonesia kan.
Dan segala macam.
Karena faktanya memang tidak mencukupi.
Oleh karena saya malah tambah semangat gitu.
Artinya peluang masa depan itu banyak.
Agis pun berhasil meraih prestasi.
Memelopori usaha pertanian yang merangkul petani dan peternak muda.
Ia menyandang predikat lulusan terbaik program Indonesia Bangun Desa.
Sebagai pelopor agropreneur muda.
2 tahun berikutnya.
Ia berhasil menjadi juara pertama.
Sosiotechnopreneurship tingkat nasional Masyarakat Ilmuwan dan Teknologi Indonesia.
Ia memperoleh piagam penghargaan atas prestasinya.
Menjadi pemuda pelopor tingkat nasional.
Bidang kepeloporan pengelolaan sumber daya alam dan lingkungan terbaik.
dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Pada tahun yang sama.
Ia mendapat penghargaan dari Presiden Joko Widodo.
Sebagai teladan nasional dan inovator negeri kategori pemuda.
Sang pelopor agropreneur muda dari Banten.
Pengabdiannya membangun potensi daerah tak pernah pudar.
Pertanian adalah sumber kehidupan yang sayang untuk ditinggalkan.
Potensi pertanian di Indonesia itu sangat luar biasa.
Dahulu kita dijajah karena hasil pertanian kita sangat baik dan bagus.
Oleh karena itu,
Selama orang Indonesia belum mampu makan batu.
Belum bisa makan plastik.
Berarti masih butuh petani.
Oleh karena itu,
Menjadi petani merupakan pilihan yang sangat baik.
Dan jangan pernah memandang remeh profesi sebagai petani.
Karena petani adalah pahlawan sejati.